Yang penting jangan lebih bagus daripada motor saya.
Ini bajunya.
Kamu kebangetan sekali sih, Dang.
Jual baju kayak begini sama si Idoi.
Ini baju mahal, kum, baju.
Lagian saya jualnya ke dia juga harganya lebih murah daripada waktu saya beli.
Si Debbie juga belum pakai.
Gimana mau dipakai?
Kalau buat lomba kultum.
Kang Dadang bilang itu bisa ditutupin pakai kerudungan.
Betul deh. Tapi roknya ini pendek sekali bawahnya.
Kang Dadang kemarin juga bilang bisa pakai celana panjang.
Bisa pakai celana panjang atau sarung.
Tuh kan, Kum.
Pakai sarung juga bisa, Kum. Ya.
Di rumah Jennifer masih banyak baju syarinya kan?
Pakai itu aja, jangan pakai ini.
kamu apa gak ngerti
Baju-baju sekarang teh bisa dikombinasikan macem-macem.
Bisa jadi baju apa aja.
Kalau Dadang jual apa-apa sama kamu.
Iya, Kum.
Mak gendong-gendong kamu. Sekarang kamu sudah besar.
Sudah mau nikah.
Waktu cepat sekali berlalu.
Semuanya sudah berubah.
Dede gak akan berubah, Ma.
Dede akan selalu sayang sama emak.
Dede lanjut dulu masak kolaknya ya, Mak.
Tadi yang masak sayurnya Ice loh.
Diajarin sama Bi Ngkom.
Bagus atuh kalau Ice udah mulai bisa masak.
Keluarga engkom tuh.
Ya, semua pekerjaan teh.
Kalau dibikin capek, ya pasti capek.
Tapi kalau dibuat menyenangkan.
Jadi bikin hati senang.
Ini teh masakan buatan Ice.
Sekarang Ice teh udah mulai bisa masak.
Jadi nanti kalau engkom udah melahirkan.
Kita teh dagangnya tetap lancar.
Takjil gratis buat buka puasa warga nggak mampu. Tapi kan Koswara dagang, malu atuh makan gratis setiap hari. Prabut, prabut. Bapak-bapak prabut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Laris dagangan perabotannya, Mang Ocad?
Banyak yang beli perabot.
Mang Ocat mah enak.
Mau Lebaran dagangan laris.
Istri udah baik lagi.
Kita mah sedih, Mang Oding.
Iya, tergantung THR dari Pak RW.
Jadi kalau dapat THR dari Pak RW,
Kalau enggak, diam di rumah aja.
Cilok, cerilok di cilokan.
Assalamualaikum, Kang Kusoy.
Punten, Kang Kusoy.
Mau gak ajarin cuy ngaji?
Kalau sore mah jualan.
Ya sudah, kalau begitu.
Pagi datang ke musola.
Saya tunggu ya.
Yaudah kalau begitu.
Cerita jalan dulu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Enggak.
Cilok cerilok dicilokan.
Cilok cihuy mah.
Mams kenapa lagi? Kok mukanya sedih?
Rumahnya nggak jadi yuk.
Pak Mustaqim juga udah setuju sama rumahnya.
Minggu depan juga mama udah bisa buka kantor baru.
Selamat yuk, Moms.
Sekarang Mams sudah punya kantornya Mams sendiri.
Moms sudah punya kantor Moms sendiri.
Terus sekarang kenapa tetap masih sedih, Moms?
Mama jadi inget sama cucu.
Mams kangen sama Encut yuk.
Ya iyalah Tut, Mama kangen.
Biar gimana pun juga kan cucu udah mama anggap seperti anak mama sendiri.
Encut juga kangen sama Moms.
Ya kan kamu udah cerita kemarin.
Mendingan Mams sama Ancut itu ketemuan aja.
Biar dua-duanya gak sedih lagi.
Lagi dicium tangannya sama si pedut.
Tiga, empat, lima, enam.
Jennifer tidak cocok pakai bajunya Debbie.
Mendingan kamu kembalikan saja baju itu sama si Dadang.
Tapi bajunya udah saya bayar, Kum.
Kembalikan uangnya si Idoi.
Ya udah ntar dikembaliin.
Makanya jangan suka ngadu.
Saya cuma mau ngasih tahu akum.
Kalau bajunya ini bagus.
Ya udah, jangan suka pamer.
Memang lidah tak bertulang.
Tak terbatas kata-kata.
Aduh, Kum, udah deh.
Mendingan kamu tuh cocoknya di belakang masak.
Usah nyanyi.
Kamu memang teman yang baik.
Kalian berdua sekarang bikin saya pusing nih kepalanya nih.
Minum obat atuh Kang Dadang.
Dapat surat dari Pak Kades.
Teguran kayaknya sih.
Ah, yang bener kamu, Ceng.
Lihat aja sendiri.
Apaan sih ini?
Kagetnya biasa aja kali dah.
Biasa aja kali orang Pak Kades sudah nyebarin foto itu ke mana-mana.
Jangan yang ini atuh.
Santai aja kali.
Ini beneran kamu yang cium tangan si Aceng?
Kang Dadang ketipu.
Acing disangka Pak Ustadz Kemet.
Katanya rambut ayam.
Bodoh amat.
Tunggu aku.
Ngumpetnya di sini aja.
Orang-orang se-Ciraos teh udah pada tahu.
Di sini aja ngumpetnya.
Sekarang Dadang terpandang yang paling kaya se-Ciraos.
Tunduk kepada Ustadz Al Aceng.